Kedutaan Besar Republik Indonesia KBRI Bern mengabarkan kepolisian Maritim Bern telah
Mengerucutkan area pencarian Emmeril Kahn Mumtadz pada lokasi yang dinilai paling potensial di
Wilayah Marzili. Pencarian pada hari Minggu waktu setempat ini dipimpin langsung Kepala
Kepolisian Maritim Bern. Hingga hari keempat pencarian putra sulung Gubernur Jawa Barat.
Ridwan Kamil itu masih menjadi prioritas polisi di Swiss. Petugas gabungan menurunkan kapal, drone,
Hingga teropong yang bisa melihat di kedalaman sungai. Namun semua upaya belum membuahkan hasil.
Adik Ridwan Kamil, Elpi Nazmuzaman, mengungkapkan Ridwan Kamil beserta istri juga terus mendampingi.
Proses pencarian. Hari keempat ini dilakukan pencarian menggunakan boat. Jadi rutenya itu.
Dilakukan secara zigzag begitu, dan satu bot itu diisi oleh tiga orang.
Satu pengendali bot.
Dua menggunakan teropong yang bisa melihat ke kedalaman. Dan dalam kesempatan ini.
Dari otoritas Swiss, pihak luaran KBRI diperkenankan untuk berkoordinasi melihat dari jarak dekat.
Di hari yang sama, untuk pertama kalinya, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil memberikan pernyataan.
Terkait musibah ini. Melalui Instagram pribadinya, Ridwan Kamil menyatakan proses pencarian putra
Masih berlangsung.
Ridwan Kamil memohon doa agar proses pencarian dimudahkan, sekaligus berterima kasih atas doa dan dukungan dari masyarakat Indonesia bagi putranya.
Sebelumnya Eril hilang saat berenang di Sungai Aare, Bern, Swiss pada Kamis 26 Mei 2022. Ia diduga terseret arus sungai yang cukup deras.
Ketika itu Eril sedang berada di Swiss untuk mencari sekolah.

doa dan dukungan untuk emre elkan momtaz pusat
Doa dan dukungan untuk Emmeril Kahn.
Tas putra pertama Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil segera ditemukan digelar di sejumlah tempat.
Sementara Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian menyatakan Ridwan Kamil telah mengajukan cuti tambahan untuk ikut mencari anaknya yang hingga kini belum ditemukan.
Pemprov Jawa Barat kembali menggelar doa bersama untuk keselamatan putra sulung Gubernur Jawa Barat, Ridwan Kamil, Emmeril Kahn Mumtadz pada Senin.
Acara digelar di Gedung Pakuan.
Yang juga merupakan rumah dinas Gubernur Jawa Barat.
Dan dipimpin langsung oleh pejabat pelaksana harian.
Gubernur Jawa Barat UU Ruzhanul Ulum.
Hadir juga pihak keluarga, sejumlah ulama, dan puluhan anak yatim.
Adalah sebagai penguatan kembali doa.
Yang telah dilaksanakan oleh para pejabat, para kiai.
Dan juga DKM-DKM di Jawa Barat.
Dan sekarang pun dilaksanakan kembali.
Dengan tujuan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mudah-mudahan Kang Eril segera ditemukan dengan selamat.
Doa bersama juga digelar sejumlah wartawan.
Di kantor Gubernur Jawa Barat, Gedung Sate.
Mereka semua berharap Eril bisa segera ditemukan.
Dan Ridwan Kamil diberikan ketabahan dalam menghadapi musibah.
Di Cirebon, ratusan warga
Menggelar doa bersama di Masjid Raya At-Taqwa Senin siang.
Ketua MUI Kota Cirebon memimpin doa.
Yang diikuti sejumlah anggota At-Taqwa Center.
Serta perwakilan pemerintah Kota Cirebon.
Semuanya berharap Eril segera bisa ditemukan dalam keadaan selamat.
Dan kita empati kepada putra sulung Kang Emil sebagai gubernur kita.
Agar Allah memberikan ketetapan yang terbaik.
Semoga Mas Eril dapat ditemukan segera.

Ini adalah sebuah pedang bagi umat Islam adalah doa.
Sambil ikhtiar yang maksimal dilakukan oleh semua pihak.
Di Jakarta, Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian menyatakan.
Ikut prihatin dan memberikan doa serta dukungan pada pencarian Eril di Swiss.
Tito menyatakan Ridwan Kamil telah mengajukan penambahan izin cuti.
Karena ikut mencari anaknya.
Kegiatannya sebagai Gubernur Jawa Barat ditangani oleh Wakil Gubernur Uu Ruzhanul Ulum.
Sebagai pejabat pelaksana harian Gubernur Jawa Barat.
Sementara kegiatan dilaksanakan oleh Wagub.
Dan kita pantau juga kegiatan yang dilaksanakan oleh Wagub di bawah Wagub.
Juga berjalan lancar.
Cutinya selama berapa hari?
Kalau saya tidak salah 7 hari tambah 7 hari.
Kan tiap cuti 7 hari ya, sesuai aturan.
Setelah itu nanti bisa diperpanjang 2 lagi.
Putra pertama Ridwan Kamil, Emmeril Kahn Mumtadz,
Hilang setelah berenang di Sungai Aare, Swiss pada Kamis lalu.
Hingga kini Eril belum ditemukan dan proses pencarian masih terus dilakukan tim SAR.
Tim Liputan CNN Indonesia.